Terus ini dia bintang utamanya adalah si kulit lumpia.
Jadi artinya lebih dari 45%.
Lalu seperti apa duduk perkara dan praktik korupsi ini berjalan?
Semuanya juga bicara soal masalah pendapatan negara.
Don't perform so well on the behavioral test, then they give you the oral fluid test.
Orang bertanya, di satu sisi terjadi PHK.
Karena dengan gampangnya di era digital saat ini.
Kalau Mas mungkin lewat survei dan memahami point of view dari anak muda.